Karena yang beli-beli tanah di sini ya orang dari luar yang mereka emang mampu.
Ada bocoran nggak Mas? Rata-rata kalau setelah kemarin diumumkan Presiden.
Harga tanah per berapa per meternya? Kalau mau sepengetahuan sampean aja gitu.
Saya kurang paham ya, cuman kayaknya kemarin ada yang laku.
Ya udah miliaran gitu.
Kalau dulu masih ya paling puluhan juta gitu ya. Masih ratusan lah itu.
Yang sependengar sampean rame ya jual beli tanah ini? Iya, rame sih kayaknya.
Rame Mas, rame Mas. Jangankan di daerah Sepaku kan kebetulan saya di Samboja juga kan. Rame Mas.
Jadi kalau dilihat, saya lihat dulu tanah itu di sana dari di tahun 2016 itu satu kaplingan itu paling 15 juta 20, Mas.
Tapi sekarang satu kapling ini.
Itu untuk kaplingnya, kalau yang hektar-hektar bisa miliaran.
Bisa miliaran. Bahkan ada saya dengar juga tanah yang satu kapling di daerah masuk ring 2 itu.
Itu harganya lebih daripada 2 M.
Iya, memang sebagian besar sudah masyarakat ada yang, artinya bukan sebagian besar, artinya sebagian kecil lah baru untuk sementara ini.
Yang sudah menjual-jual pindah tangan lah lahan mereka.
Rata-rata pembelinya dari mana sih Om? Dari mana aja? Kalau informasinya?
Ada juga yang lokal, ada yang dari luar. Ada dari luar provinsi, luar kabupaten ada.